Enggak, bener deh. Kayak si siapa mukanya tuh.
Za, udahlah Za. Orang lagi sakit juga malah ditanya macem-macem.
Mendingan sekarang kita keluar, kita ngobrol di luar dan biarin Bajak istirahat.
Aku keluar dulu.
Kamu ini memang gak punya aturan ya.
Bikin ribut seperti tadi.
Bu Laras kerja di sini sekarang?
Ini Bularas kan?
Pergi kamu, pergi.
Apa mungkin orang itu memang Bularas ya?
Apa aku kasih tahu aja?
Kalau aku sempat ketemu orang yang mirip Bularas itu di tempat Odi Ketania.
Sepertinya Tania begitu kehilangan Ibu Laras.
Aku gak tega lihat Tania terus sedih seperti ini.
Benci banget sama Aida.
Saya berharap kalau Aida beneran disakitin sama pembajak itu.
Anggap aja sebagai balasan karena dia udah banyak bohongin orang.
Kakak tuh kalau urusan Aida cepet banget.
Bis yang dikenakin Aida dibajak.
Aida jadi kena bis.
Ya Tuhan, ngapain dia jadi naik bis?
Terus Aida di mana sekarang?
Pokoknya aku harus ketemu sama dia.
Dia sekarang ada di klinik di daerah Pasar Minggu.
Kamu tuh harus banyak istirahat, Baja.
Kondisi kamu kan masih lemah banget.
Aku nggak pantas bohongin Aida seperti ini.
Aku harus bisa bersikap jantan.
Aku harus bicara secara jujur kepada Aida.
Ya ampun, Aida.
Nggak ada yang luka kan?
Tadi aku dikasih tau Tania, katanya bis kamu dibajak.
Tapi sekarang udah nggak apa-apa kok.
Kamu tuh aneh-aneh aja sih, Da.
Lagian kok cari kerjaan jadi kenek.
Kalau kamu butuh kerjaan tuh kamu datang ke aku.
Datang ke kantor aku, nanti aku kasih kerjaan.
Kenek tuh gak cocok buat kamu, wanita lemah.
Kamu bilang aku lemah.
Kamu tuh jangan sembarangan ngomong ya, Za.
Yang lemah tuh kamu.
Dasar letoy nggak berdaya lagi.
Kok kamu jadi ngatain aku sih?
Ya lagian kamu duluan.
Udahlah, udah gak penting.
Sekarang kamu kenalin temen aku.
Tadi dia yang nolongin aku, Za.
Kalau bukan gara-gara Baja.
Aku nggak tahu deh aku gimana sekarang.
Kita pernah ketemu sebelumnya.
Enggak. Mungkin.
Nggak pernah lihat gua.
Gue gak pernah adu sama lo.
Enggak, bener deh. Kayak.
Kayak si mukanya tuh.
Za, udah lah, Za.
Orang lagi sakit juga malah ditanya macem-macem.
Mendingan sekarang kita keluar.
Kita ngobrol di luar dan biarin Bajak istirahat.
Ya. Ayo, aku keluar dulu.
Aku makasih banget kamu peduli sama aku, Za.
Tapi mulai sekarang kamu jangan terlalu khawatirin aku.
Maksud aku mau hidup mandiri, Za.
Aku gak mau hidup aku bergantung sama orang lain.
Dan kamu kan juga udah menikah sama Indira.
Kalau kamu begini terus sama aku.
Aku gak mau nanti Indira bisa berprasangka buruk sama aku.
Kamu ngerti kan, Za, maksud
Aku.

aku mau hidup sama indira
Oh iya.
Gimana perasaan kamu sama Indira sekarang, Za?
Aku sendiri juga nggak tahu deh, Dara.
Kayaknya aku masih belum bisa mencintai Indira seperti dulu aku mencintai dia.
Karena aku merasa yang aku nikahi itu bukan Indira.
Dan sekarang juga semakin hari sikap Indira juga.
Kamu ini kan sekarang udah menikah sama Indira.
Kamu harus belajar untuk bisa nerima dia apa adanya.
Untuk bisa cinta sama dia apa adanya.
Lagi pula aku yakin kok, cepet atau lambat perasaan kamu pasti akan kembali kayak dulu sama Indira.
Kalau dalam 3 bulan.
Aku gak bisa buat kamu jatuh cinta sama aku.
Kamu salah, Da.
Aku nggak mungkin bisa mencintai dia lagi.
Malahan 3 bulan lagi aku akan pisah dengan Indira.
Sepertinya aku harus langsung pergi.
Kalau kamu butuh apa-apa, kamu bisa hubungin aku.
Orang yang aku tembak itu.
Katanya dirawat di rumah sakit ini.

Ini dia nih orang.
Yang tadi aku tembak.
Lama-kelamaan kalau saya lihat.
Orang ini mirip dengan Dokter Panji.
Tapi kenapa ya dia pakai baju?
Preman seperti itu.
Kalau memang ini adalah dokter Panji.
Ini kesempatan saya untuk menyakiti dia.
Karena dia ini sudah terlalu banyak ikut campur.